Penangkap baby lobster itu, dia sudah kebeli perahu.
Dari asalnya tukang kuras sampai punya perahu sendiri, bahkan sampai ada yang mau naik haji.
Ini sejahtera lah adanya baby lobster ini.
Lobster mengundang polemik. Banyak pihak melancarkan kritik termasuk mantan Menteri KKP Susi Pujiastuti.
Kementerian Kelautan dan Perikanan berencana membuka keran ekspor benih lobster yang selama Menanggapi berbagai polemik tersebut, KKP pun menyatakan kedudukan
Lobster sempat Yang menyetujui kebijakan untuk melakukan ekspor benih lobster telah melakukan kajian yang panjang. Berikut.
Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia atau HNSI mendukung langkah Menteri Kelautan dan Perikanan Edhy Prabowo.
Yang mengizinkan ekspor benih lobster agar nelayan sejahtera.

Sangat diharapkan dari dulu memang sama semua nelayan juga memang pengennya begitu.
Udah karena.

Pendapatan dari laut itu menangkap benur sama menangkap ikan itu sangat jauh sekali. Gitu.
Bisa saya memiliki perahu bahkan 1, 2, sampai 3 bahkan.
Itu karena adanya benur lah.
Kalau kita mengambil benur, dalam arti kata kita mah ke tengahnya nggak jauh. Cuaca angin kayak gini kita masih.
Tapi apabila kita ngambil ikan, otomatis kan luar jangkauan kita, perahu-perahu sederhana doang.
Kalau kita ngambil benur kan cuma di pinggiran pantai doang.
Cara nangkapnya gampang, bahan bakarnya sedikit, kerjanya nggak capek.
Gampang jualnya lagi.
Karena enak, kalau bagi saya itu sebagai nelayan lah ibaratnya lebih enak nangkap bibit lobster.
Karena ibaratnya kita nggak jauh dari lautan lah.
Pinggir ibaratnya beberapa mil lah kelihatan dari darat itu usahanya.
Alatnya juga enteng, nggak ribet lah gitu.
Cara penangkapannya enak.
Kita dari semalam itu kalau bisa narik 3 kali apa 4 kali itu kita nggak ke mana-mana.
Kita masih ada di tempat di situ.
Satu perahu itu bisa turun dengan satu orang.
Pakai BBM-nya juga cuma 5 liter lah.
Kita bisa sejahtera itu menurut saya gara-gara baby lobster ini, Pak.
Saya pertama punya perahu satu, sekarang udah ibaratnya udah enam.
Itu gara-gara baby lobster, Pak.
Dulunya ini yang Kelapa Condong, perahu semuanya itu punya masyarakat itu sekitar 20 perahu.
Kalau sekarang udah hampir 500 lebih, Pak.
Itu gara-gara baby lobster.
Ibaratnya sejahtera lah adanya baby lobster ini, Pak.
Kesejahteraan nelayan itu sangat signifikan sekali.
Dari dulunya nelayan kecil itu kuli.
Dari bos-bosnya itu bawa perahu kuli.
Itu sampai berapa tahun dia mau kebeli perahu dan kebeli rumah.
Setelahnya jadinya benur itu, baby lobster itu, nelayan pada ke laut semua.
Keduanya BBM-nya juga irit, operasional juga.
Alat tangkapnya juga irit.
Nggak terlalu mahal.
Cuma dari ijuk, terus dari jaring-jaring kecil itu.
Akhirnya kalau dapat itu signifikan lah naiknya.
Yang tidak punya perahu sekarang sudah punya perahu 5.
Ada yang buat apa rumahnya, nyekolahin anak, kuliah anak.
Sebenarnya itu sangat membantu.
Itu luar biasa, Pak.
Yang saya rasakan sampai ke nelayan.
Asalnya nggak punya rumah, jadi punya rumah.
Asalnya nelayan nggak punya perahu, cuman kuli atau bagi hasil dengan yang punya.
Sekarang pada punya sendiri.
Dari asalnya tukang kuras sampai punya perahu sendiri.
Bahkan sampai ada yang mau naik haji.
Dari tahun 2000.
Sampai sekarang tahun 2020.
Tidak banyak kok permintaan sama pemerintah.
Minta bahwa yang namanya baby lobster itu.